Masih ingatkah Anda April lalu saat konser Coldplay menjadi fenomena dunia, termasuk Indonesia?
Di Tur Asia, Coldplay mengunjungi Singapura, Jepang, Taiwan, Korea, Filipina, dan konser tambahan di Thailand.
Untuk membendung antusiasme penggemar yang amat besar.
Sayangnya, band asal Inggris ini tidak mampir ke Jakarta.
Alhasil, penggemar Indonesia harus berburu tiket di negara-negara lain.
Singapura menjadi destinasi utama.
Ribu tiket ludes terjual dalam waktu kurang dari 24 jam dan didominasi oleh penonton asal Indonesia.
Fakta bahwa banyak orang Indonesia mampu menyaksikan konser di luar negeri.
Sesungguhnya menjadi pukulan keras bagi kita semua.
Heboh Coldplay berlalu, Singapura terus diramaikan dengan gelombang konser.
Setidaknya ada 19 penampil besar yang akan menggelar live di Singapura hingga akhir tahun.
Salah satu penggila konser Ronal Surapradja telah melanglang buana.
Menyaksikan konser di berbagai belahan dunia.
Ronald merasakan perbedaan yang cukup signifikan antara konser di dalam dan luar negeri.
Produksi show-nya beda banget, penanganan crowd, apa namanya, penanganan massanya juga beda.
Culture-nya juga beda, culture masyarakatnya juga beda.
Fasilitas dari penyelenggara beda, support dari pemerintah juga beda.
Beda, banyak beda pokoknya. Banyak banget bedanya.
Dan lebih teratur, nyaman. Saya udah pernah nonton konser di mana-mana.
Jadi bisa membandingkan bagaimana tiap negara mensupport sebuah kegiatan konser gitu.
Setiap artis biasanya punya preferensi arena.
Lokasi ia akan menggelar pertunjukan.
Variasi tempat pertunjukan yang terbatas kerap menjadi persoalan.
Di Jakarta mungkin kita kurang banyak variasi when it comes to venues gitu.
Jadi apa namanya, stadion juga, stadion utama Gelora Bung Karno kan sekarang juga lagi direnovasi.
Terus kalau misalkan kita mau bikin acara di tempat lain yang bisa kita utak-atik.
Venue-nya juga nggak ada di Jakarta gitu.
Jadi mungkin untuk ke depannya kita sebagai promotor berharap di masa yang akan datang.
Akan lebih banyak venue-venue yang lebih bervariasi.
Festival Musik Elektronik Jakarta Warehouse Project atau DWP yang berlangsung akhir tahun lalu.
Merupakan salah satu contoh bahwa sebenarnya Indonesia mampu menggelar perhelatan musik bertaraf internasional.
DWP mengklaim telah menyedot 90 ribu orang.
Di mana 20 ribunya adalah wisatawan asing yang datang ke Jakarta.
Untuk menyaksikan penampilan sederet disc jockey ternama dunia.
Diperkirakan, event ini mendulang devisa mencapai 200 miliar rupiah.
Para penyelenggara pertunjukan berharap pemerintah bisa terus memberikan dukungan.
Berupa akses kemudahan dalam perhelatan-perhelatan bertaraf internasional.
Agar nama Indonesia semakin dipercaya.
Di kancah musik internasional.
Gria Putri, Jakarta.